Lebih dari 200 mobil antik parkir berjajar di halaman Universitas Trilogi Kalibata, Jakarta.
Selatan, Sabtu sore. Terdapat mobil jenis sedan, wagon, hingga mobil jeep keluaran sebelum 1900.
Mobil-mobil ini ikut serta dalam pameran mobil antik Lintas Melawai Auto Week 2022, yaitu pameran yang
Digagas komunitas grup otomotif 1990. Meski digelar di kawasan Kalibata, namun pameran ini menggunakan
Nama Melawai karena semasa muda anggota komunitas ini sering nongkrong di kawasan di salah satu.
Pojok Blok M itu. Lintas Melawai ini pertama-tama kita buat mengenang kembali nostalgia di era tahun
Awal, yaitu ada zaman dulu itu ada lintas Melawai ya di situ, dan posisinya juga sama masih.
Di Jalan Arteri.
Melawai juga, dan kita pengen bernostalgia di area tersebut dan kebetulan mereka ini berulang tahun.
Salah satunya adalah Suzuki Baleno Wagon keluaran 1996 milik Muklis ini. Menurut Muklis, mobil ini
Termasuk langka. Bahkan Baleno dengan spesifikasi penggerak four wheel drive diklaimnya hanya
Terdapat satu di Indonesia. Biasanya Suzuki Baleno yang beredar di Indonesia berjenis sedan.
Dan berpenggerak front wheel atau rear wheel drive. Interior klasik di mobil ini menjadi
Daya tarik tersendiri. Interiornya yang beda sama lokal, dia punya seat airbag karena mobil yang
Sedannya itu nggak ada airbag, dia ada sip airbag di kiri ya maksudnya. Saya nggak tahu yang lokalnya.
Ada atau enggak, tapi yang jelas ini sip airbag kanan kiri. Habis itu dia ada pemanas untuk.
Spion. Dan habis itu spionnya retract. Tak hanya orang-orang yang besar di era 90-an yang ingin bernostalgia, pameran mobil.
Ini juga menarik perhatian pengunjung milenial.
Nostalgia sama teman-teman yang anak 90-an lah.
Sebenarnya nggak, ya saya hobi sih, hobi ya.
Sebenarnya juga di sini buat ketemu teman-teman.
Jangan-jangan sama punya hobi sefrekuensi lah.
Kebetulan lagi waktu luang kosong, dapat info dari IG.
Terus ya udah datang aja ke sini.
Awalnya sih itu mau ngeliat-liat mobil aja.
Bagus sih, terus juga nambah pengetahuan juga kalau ada mobil kayak gini gitu.
Selain sebagai ajang bernostalgia,
Lintas Melawai Auto Week juga menjadi etalase bagi penghobi mobil antik.
yang ingin menambah koleksi. Satrio Adi,